Tim Narcotics International Center Direktorat Narkoba Bareskrim Polri menangkap empat tersangka pengedar sabu-sabu dan ekstasi yang merupakan anggota jaringan internasional Malaysia Indonesia.
Ya, dan dari jaringan ini polisi menyita 48 kg sabu-sabu dan juga 70 butir pil ekstasi.
Setelah melakukan operasi selama 10 hari di wilayah Sumatera Utara dan Aceh,
Tim Narcotics International Center atau NIC, Direktorat Narkoba Bareskrim Polri, menangkap empat tersangka pengedar narkoba internasional.
Salah satunya Abdurrahman alias Naga ditembak mati.
Menurut polisi, yang bersangkutan mencoba melarikan diri.
Dari para tersangka, polisi menyita 48 kg sabu-sabu dan 70 ribu butir pil ekstasi.
Kasus ini terungkap setelah terbongkarnya sindikat peredaran narkoba pada Januari tahun lalu.
Saat itu polisi menyita sekitar
6 kg sabu-sabu dan 3.000 butir pil ekstasi.
Kemudian kita lakukan pencarian di sekitar rumah.
Ternyata ada sekitar 41 kilo.
Ya, masih dalam bentuk jaring.
Ini rekan-rekan jaringnya. Ya.
Yang ditimbun dalam tanah pembuatan arang.
Kemudian di atasnya ditumpuk pakai karung.
Operasi ini dilakukan di tiga tempat, yaitu Medan, Tebing Tinggi, dan Aceh Tamiang.
Narkotika yang disita berasal dari Malaysia dan masuk ke Aceh melalui jalur laut lewat dermaga kecil atau biasa disebut jalur tikus.
Para tersangka akan dijerat dengan pasal 114 ayat 2 dan pasal 112 ayat 2 Undang-Undang Narkotika.
Mereka diancam pidana penjara paling singkat 5 tahun dan paling lama 20 tahun, atau pidana seumur hidup atau hukuman mati.
Ian Prabudi, Medan.